Yang kedua, mendirikan sholat.
Bagi umat Islam yang sudah baligh dan dewasa.
Diwajibkan sholat 5 waktu sehari semalam.
Yang ketiga, puasa di bulan Ramadan.
Kita wajib melaksanakan puasa pada bulan Ramadan.
Itu juga bagi yang sudah dewasa dan akil balig.
Yang keempat, zakat.
Yang kelima, naik haji.
Tidak boleh tunduk pada siluman.
Kita hanya boleh tunduk kepada Allah.
Apa Pak Haji punya cara menyingkirkan siluman itu?
Sedang saya pikirkan.
Tapi yang penting, kamu harus memperingati murid-muridmu.
Agar jangan masuk ke dalam perangkapnya.
Ya, saya akan larang anak-anak masuk hutan.
Walaupun diajak oleh orang-orang yang dikenal sekalipun.
Adi, Amir, Arif.
Bisa mengantar ibu.

kok pakai minta antar segala
Emangnya Ibu Ustadz mau ke mana sih? Kok pakai minta antar segala?
Ibu mau mekali.

Baju. Mau.
Kan kalinya ada di sebelah sana, Bu Ustadz.
Kalau kita mau ke kali itu arahnya ke sana.
Kalau ke sana mah ke hutan.

Emangnya Ustadz mau ngajak kita ke hutan?
Dengar ya, saya hanya ingin mencari jalan pintas.

kamu pasti bukan bu ustadz yang asli
Ling.
Ustadz orangnya baik.
Nggak pernah marah kayak gini.
Kabur!
Sek.
Bunda.
Aku mendengar teriakanmu. Ada apa?
Aku.
Kulitku mengelupas lagi.

Sementara aku kesulitan mendapatkan darah perjaka.
Sudahlah, tidak perlu.
Memang.
Sudah waktunya kulitmu berganti dengan kulit yang baru.
Aku tetap mau mempertahankan kulitku yang ini.
Tolong aku, Bunda.
Tidak ada yang bisa ibu lakukan.

Tolong cegah proses pengelupasan ini, Bunda.
Dia.
tidak ada yang bisa ibu lakukan
Pengobatan.
Itu hanya mencegah proses.

Tidak bisa menghilangkan kerusakan yang sudah terjadi.
Aku harus tetap mencari Dara Perjaka.
Untuk menghilangkan pengelupasan ini.
Berusahalah lebih keras lagi.
Awasi mangsamu dengan ketat.
awas mangsamu dengan ketat
Suatu saat mereka pasti akan lengah.
Rukun Islam itu ada 5. Yang pertama adalah mengucapkan dua kalimat syahadat. Apa itu syahadat?
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Artinya, aku bersaksi bahwa
Tiada Tuhan selain Allah. Dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad itu utusan Allah.
Yang kedua, mendirikan sholat. Bagi umat Islam yang sudah baligh dan dewasa, diwajibkan sholat 5 waktu sehari semalam.
Yang ketiga, puasa di bulan Ramadan. Kita wajib melaksanakan puasa pada bulan Ramadan.
Itu juga bagi yang sudah dewasa dan akil balig.
Yang keempat, zakat.
Yang kelima, naik haji.
Arif. Pak Ustadz.

Jengking, Pak Ustadz.
Ah.
Ah, ah, ah, ah, ah.
Pengajian kita sudahi dulu. Besok dilanjutkan lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustadz, Arif nggak ada, Pak Ustadz.
Ari, ke mana? Tadi sih pamit mau buang air kecil, tapi sampai sekarang gue belum balik-balik lagi, Pak Ustadz.
Udah lama perginya? Sudah, Pak Ustadz.
Masya Allah. Kalian tetap di sini. Saya mau cari Arif.
Biasanya kalau pulang minta izin.
masya allah arief
Masya Allah.
Belum ada perubahan yang berarti.
Aku perlu 5 darah perjaka lagi.
Untuk menyempurnakan seluruh kulitku.
Dan agar bintik-bintik yang selalu muncul tiba-tiba di tubuhku.
Saya merasa sangat berdosa pada keluarga Arif dan penduduk di sini.
Kenapa bisa kecolongan begitu, Nak Amir?
Anak itu nggak pamitan pada saya waktu buang air kecil.
Terus bagaimana keadaannya sekarang?
Meninggal karena kehabisan darah.
Menurut mantri yang memeriksanya,
Arif harus dikuburkan malam ini juga.
Karena sisa darahnya beracun.
Amir, kita harus lebih hati-hati.
Persoalan ini bukan persoalan sepele.